Ini kesempatan bagus, Pak.
Pucuk dicinta, ulam tiba.
Ntar kalau Ibu Yati denger bisa gawat.
Agak mikir dia, Pak, ya.
Ini peribahasa, maka sekolah.
Bapak yang akan membangun kembali sekolah yang aman.
Bisa bertanggung jawab untuk mengganti semua ini. Ya, Pak.
Itu yang saya butuhkan.
Kami mau protes. Ya, tenang, tenang, tenang, tenang, Bapak-bapak, tenang, tenang.
Kalau keselamatan kerja kami tidak dijamin.
Dan teman kami masuk rumah sakit.
Siapa yang tanggung jawab?
Iya, saya mengerti.
Bapak-bapak nggak usah khawatir.
Semua biaya pengobatan akan saya tanggung.
Ditanggung. Dengerin. Masih ada juga, Pak.
Kenapa Bapak membelanjakan?
Kayu-kayu bekas untuk penopang bangunan.
Ngomong disaring.
Ini kecelakaan, musibah.
Semua orang nggak bisa prediksi.
Dan di luar kemampuan manusia.
sudah sudah sudah

Sudah, ya. Kita
kita semua harus berhati hati dengan kemampuan manusia paham
Ini musibah sudah terjadi, korban sudah jatuh.
Jangan pada berantem.
Yang penting saat ini kita harus

Pasti nih korupsi mandor Ujang nih.
Pasirnya banyak, semennya dikit.
Udah gitu banyak tanahnya lagi.
Lu aja nggak bisa ngecor.
Bapak, Bapak, Bapak.
Sudah, sudah, Pak. Sudah, sudah.
Sekarang bapak-bapak.
Silakan pulang dan istirahat saja dulu.
Nanti saya akan usut dengan tuntas.
Silakan bubar, Pak. Bubar.
udah sudah sudah sudah
Tolong kamu usut dengan tuntas ya.
Tumben Pak udah pulang.
Kok kelihatannya cemas?
di proyek terjadi kecelakaan kerja
Di proyek terjadi kecelakaan kerja.
Gedung sekolah ambruk.
Kerja terluka parah.
Apa?
Bangunan sekolah yang Bapak bangun ambruk.
Kok bisa ambruk sih, Pak?
Pasti ada yang nggak beres deh.
Kamu itu gak boleh kayak gitu.
Gak boleh sembarangan nuduh, gak baik.
Terus gimana, Mas?
terus gimana mas
Bapak harus segera mengganti kerusakan yang terjadi.

Harus segera dibangun kembali.
Makanya, Pak, kalau

Bapak bisa bangkrut.
Bu.
allah itu maha penyayang
Penyayang.
Semua kesulitan pasti ada jalan keluarnya.
dan dibalik cobaan ini pasti ada hikmahnya pak
Ada hikmahnya, Pak.
Ada beberapa donatur yang akan memberikan dana renovasi masjid ini.
Yang perlu kita bicarakan sekarang.

Pemborongnya yang akan melaksanakan renovasi masjid.
Bapak-bapak ada usul?
bapak bapak ada usul
Gimana kalau pemborongnya Pak Baskoro?

Orang kontraktor.
Bagaimana dengan usul tadi, Bapak-bapak?
Setuju? Maaf, maaf. Maaf, Pak.
Ini cuma usulan aja.
Kalau bisa pemborongnya itu.
Jangan dari dalam DKM.
Dari luar DKM.
Masalahnya nanti kita disangka.

kalau perlu nanti kita open tender juga gak masalah kok

Kenapa harus nyari di luar kalau di dalam ada?
Itu bukan nepotisme namanya.
Pak Baskoro juga lebih profesional dan lebih berpengalaman di bidang ini.
Dan saya rasa kalau kita pilih.

Harganya akan lebih murah.
Maklum kan orang dalam.
Betul, seperti telah kita kenal.
Pak Baskoro orangnya baik.
Jujur dan bertanggung jawab.
Bagaimana Bapak-bapak, setuju?
Ya, kalau saya.
Di.
Terserah forum saja.
Kenapa kamu bicara begitu?
Kamu kan saudaraku.
Ternyata justru kamu yang menghambat bisnisku.
Aduh, Mas.
jangan salah sangka seperti itu
Jangan salah sangka seperti itu.
Yang saya lakukan buat Mas itu buat kebaikan Mas juga.
Menghambat saudara sendiri mendapatkan proyek itu namanya kebaikan.

Kalau aku dapat untung, Bri, keluargamu juga kecipratan.
Waduh, bukan begitu maksudnya, Mas.
Kamu ini memang keterlaluan.
Orang lain aja percaya pada aku.
Kamu, saudara sendiri malah nggak percaya pada.
kamu saudara sendiri malah gak percaya padamu
Mas.
Memang orang kalau punya niat baik.
Belum tentu bisa diterima dengan baik juga.
Ah.
Ini kesempatan bagus, Pak.
Pucuk dicinta.
Ulam tiba.
Ntar kalau Ibu Yati denger bisa gawat.
Agak mikir dia, Pak, ya.
Ini peribahasa, maka sekolah.
Bapak yang akan membangun kembali sekolah yang ambruk.
Nah, dana renovasi pembangunan masjid.
Bisa dipakai dulu, Pak.
Itu dia, Jang.
Semua rencana itu udah ada di kepala saya.

Surat dari
Siapa, Pak? Undangan.
Kita bakal.
surat dari siapa pak
surat dari siapa pak
Enggak.
kita bakalan dapat proyek besar
Nah, duitnya pasti banyak tuh.
Ini nih, Jang.
Aku mau meeting dengan relasi.
Itu pejabat yang mau ngasih kita tender proyek.

Sebenarnya aku mau ngadain pendekatan dulu.
Cuman aku bingung.
Kita meeting di mana ya?
Jadi.
Tempat mewah dong, Bo.

Ujang, itu kan perlu dana besar.
Si bos gimana sih? Kan masih megang duit proyek.
Belum.
Tender pembangunan masjid.
Jangan kate buat makan di tempat mewah.
Keliling dunia masih disisa.
Bener, Bos, pakai aja.
Aja. Ya, Bang ya.
jangan lupa ya
jangan lupa ya
jangan lupa ya
Ini Intan, Bos.
Yang akan nemani bos selama meeting.
Yang satu lagi.
Dia yang akan nemani tamu bos nanti.
Malam, Pak. Selamat Iya.